Berikutnya, PT Taspen Persero memberikan apresiasi pada tiga daerah atas kerjasama dan dukungan dalam pelaksanaan program Taspen dan Taspen Group.
Taspen juga hadir dalam rangka memberikan kesejahteraan bagi ASN, bukan hanya yang sudah memasuki masa pensiun, namun juga yang masih aktif.